Seorang pemotor terseret banjir akibat tidak kuat menahan arus air.
Peristiwa ini terjadi di kawasan Sukajadi, Kota Bandung pada hari Minggu.
Beruntung pengendara motor selamat dari maut.
Kepada Detikcom, Camat Sukajadi Agus Mulyadi mengatakan,
Kontur jalan yang menurun menyebabkan luapan air mengalir deras.
Ia menambahkan pembersihan sungai rutin dilakukan.
Namun jika hujan deras, air kerap tidak tertampung oleh sungai.
Kejadian serupa juga terjadi di kawasan Lembang, Bandung Barat.
Seorang perempuan yang mengendari sepeda motor terjatuh dan terseret arus banjir.
Peristiwa tersebut terjadi pada Minggu sore saat kota Bandung diguyur hujan lebat.
Truk penuh muatan yang terguling ini.
Tengah terparkir di atas kapal penyeberangan jurusan Kayangan, Kabupaten Lombok Timur.
Menuju Pelabuhan Pototano, Kabupaten Sumbawa.
Truk menimpa sejumlah motor yang terparkir di sekitarnya.
Truk terguling karena kapal terhempas ombak setinggi 1,5 meter akibat cuaca buruk.
Untuk menghindari hal-hal yang tidak diinginkan,
Pihak ASDP Kayangan Lombok Timur akan memberlakukan sistem buka tutup.
Bila sewaktu-waktu cuaca kembali memburuk.
Hingga Senin sore, kegiatan bongkar muat telah kembali berjalan normal.